Sebuah sekolah berbasis alam di Bali mengembangkan teknologi bahan bakar ramah lingkungan biodiesel.
Mereka telah meresmikan stasiun biodiesel pertama di Indonesia.
Kita lihat bersama bagaimana liputannya.
Minyak goreng hampir setiap hari digunakan untuk memasak.
Minyak bekas memasak atau jelantah ini ternyata bisa diubah menjadi bahan bakar diesel ramah lingkungan.
Murid di Green School Bali dan Yayasan Lengis Hijau mengubah minyak jelantah menjadi bahan bakar transportasi bernama biodiesel.
Biodiesel dinilai ramah lingkungan.
Proses produksi biodiesel ternyata tidak terlalu rumit.
Ada beberapa langkah yang harus dilakukan untuk mendapatkan biodiesel.
Yang pertama adalah mengumpulkan minyak jelantah.
Ataupun minyak yang sudah dipakai dalam proses pemasakan.
Lalu memasukkan beberapa zat kimia seperti potasium, metanol, dan juga sodium hidroksida.
Ke dalam kumpulan minyak jelantah tersebut.
Lalu kumpulan minyak jelantah dan zat kimia tersebut dimasukkan ke dalam sebuah alat silinder besar.
Yang nantinya akan memisah keduanya antara biodiesel dan juga gliserin.
Nantinya kita akan mendapatkan biodiesel murni.
Untuk mendapatkan biodiesel sebanyak satu botol ini dibutuhkan waktu.
Kurang dari 1 jam.
Namun gliserin atau sisa pemisahan dari minyak jelantah tadi tidak lalu dibuang.
Gliserin bisa diolah kembali dan digunakan sebagai biosoap atau sabun.
Baru-baru ini dibuka sebuah stasiun pengisian biodiesel.
Berada di daerah Ubud, stasiun ini diklaim sebagai stasiun.
Stasiun pengisian biodiesel pertama di Pulau Bali.
Stasiun ini dibuka untuk umum karena penggunaan biodiesel bukan hanya untuk kendaraan,
Tapi juga alat-alat lainnya.
Pengembangan bahan bakar terbaru ini bukan tanpa tantangan.
Harga Rp10.000 per liter masih dinilai terlalu mahal untuk biodiesel.
Diesel is a lot more expensive now because it's
Common, and because like diesel and gasoline is much cheaper because it's used more often. But if we would be able to get more
Selain itu, biodiesel belum bisa diproduksi lebih besar lagi.
Pasalnya, bahan baku minyak jelantah tidak mudah didapatkan.